Nah, bagi Anda yang akan pulang ke Medan, Sumatera Utara, mungkin akan memilih fasilitas transportasi kereta bandara sebagai penghubung dari bandara ke stasiun yang dekat dengan pemukiman Anda.
Nah, apa saja fasilitas yang dimiliki oleh kereta bandara pertama di Indonesia ini?
Di vlog kali ini, koresponden kami akan mengajak Anda untuk naik kereta bandara Medan.
Apa perbedaannya dengan kereta Bandara Soekarno-Hatta? Saya aja belum pernah nih ya naik kereta ke Bandara Soekarno-Hatta. Kita lihat bersama.
Tahu saya ada di mana? Saya ada di Medan Live.
Sekarang Medan Mode On. Jadilah ini dulu jembatan bersejarah dari abad ke-18. Jembatan ini sudah menjadi tempat para ya masyarakat Belanda dulu ya untuk menikmati sunset.
Menikmati suasana kota Medan seperti itu.
Dan ngomong-ngomong mengenai perjalanan ke Medan, perjalanan itu semua dimulai dari menaiki kereta bandara dari Bandara Kuala Namu menuju Kota Medan.
Seperti apa keretanya? Ini dia.
Tada, sekarang kita berada di Kuala Lumpur.
Iya kan? Kuala Lumpur.
Oh, Kuala Damu ya? Iya, Kuala Damu.
Kalau saya romantis nggak, Mbak?
Oh, nggak kenal. Kita nggak mau kenalan dulu.
Nanya dong, naik kereta Bandara itu dari mana ya?
Kurang tahu. Oh, kurang tahu ya?
Akhirnya kita menemukannya.
Perhatiin tuh, sangat futuristik. Medan itu emang kota futuristik.
Cara pembelian tiketnya juga sangat futuristik.
Nih, lihat nih. Kita butuh berapa tiket, Bang?
Simsalabim jadi apa?
Kalau di Soekarno-Hatta.
Satu lembar kertas.
Dan nanti ada QR code-nya.
Ada tiket kertas seperti ini.
Dan juga ada kartu tap.
Kereta bandara ini ya.
Suasana berbeda itu terasa ya.
Dari pemandangan yang terlihat nih.
Di Jakarta nggak bisa nemuin.
Pemandangan seperti ini.
Jadi kayak lagi di Eropa.
Kereta ini terdiri
Dari hanya 4 rangkaian kereta.
Berbeda dengan kereta Bandara Soekarno-Hatta.
Yang memiliki 6 rangkaian kereta.
Datengin kereta.
Fasilitas lainnya ialah.
Ada tempat rak barang seperti ini.
Dan selanjutnya ialah juga
Toilet yang sangat terjaga kebersihannya.
Kenapa memilih kereta?
Dibandingkan sejumlah transportasi lainnya.
Hmm.
lebih cepat ya

Lama kayak.
kita harus berhenti
Tau gak?
lama lama lama
Jam bosen nih.

Yang ada wifi-nya.
Ada wifi-nya.
Terus kalau habis baterai juga nggak bisa dicas sih.
Sebenarnya ada alternatif angkutan lain nih.
Dari Bandara Kuala Namu ke Medan.
Yang harganya 15 hingga 20 ribu.
Tetapi ya begitu.
Kalau naik Damri ataupun bis.
Yang moda transportasi darat.
Biasanya akan memakan waktu jauh lebih lama.
Akan jauh lebih lama dibandingkan dengan kereta bandara.
Yang hanya memakan waktu 55 hingga 1 jam.
Oke, itu dia review mengenai kereta bandara.
Ini mana nih?